Paman kalah juga.
Alhamdulillah kita sudah sampai.
Kau sudah sampai?
Aku sampai dengan selamat.
Siapa pemuda ini?
Dia adalah pemuda yang baik hati.
Yang telah menyelamatkan aku.
Sudah semestinya kita sebagai umat manusia.
Bolehkah aku tahu siapakah namamu ke sana?
Namaku adalah.
Raden Walangsungsang.
Putra sulung Gusti Prabu Siliwangi.
Terima hormat kami, Raden.
Paman, tidak perlu seperti itu.
Bagaimana kau bisa bertemu dengan Raden Walangsungsang?
Sewaktu aku di perjalanan.
Aku hampir saja diterkam oleh harimau, Ayah.
Raden yang telah menyelamatkan aku.
Sehingga aku bisa pulang dengan selamat.
Hamba berterima kasih yang sebesar-besarnya.
Karena Raden telah menolong anak hamba.
Aku sudah mengantarkan putrimu dengan selamat.
Aku ingin melanjutkan perjalananku kembali, Pak.
Sudikah kiranya Raden mau menginap di kediaman hamba?
Karena hari sudah terlalu malam.
Tidak perlu, Paman.
Aku takut merepotkan kalian.
Ah, bukan seperti itu, Raden.
Ini sudah terlalu larut.
Bermalamlah di rumahku, Raden.
Besok aku juga akan kembali ke Karawang.
Dan kita bisa berjalan bersama-sama.
Baiklah kalau begitu, Paman.
Aku berada di penjara.
Apa kata orang-orang?
Gusti Prabu Amukmarukul.
Sang penguasa besar kerajaan besar Jepang.
Ditahan oleh si pengkhianat Argadana.
Berdebah kamu Argadana.
Pusaka.
Tapi tidak apa-apa. Sebelum terlambat, aku bisa menggunakan pusaka itu. Pusaka Kalangkang.
Aku harus berkonsentrasi untuk mengeluarkan pusakaku itu.

Katakan, aku pasti akan keluar dari penjara busuk ini.
Argadana, aku Maharaja Gusti Prabu Amukmarugul.
Sumpah seorang maharaja.
Aku pasti nanti akan bisa mematahkan batang lehermu, Argadana.
Berjanji kepadamu, Maisa.
Aku akan membuat perhitungan padamu.
Dan mau apa kalian datang kemari?
Kami adalah pasukan Pajajaran.
Kami diutus untuk menangkap kalian.
kami menangkap kalian